Dan saat ini kita sudah terhubung lewat sambungan Skype dengan warga negara Indonesia yang tinggal di Windsor, Inggris, Amalia Bart.
Selamat siang Bu Maya, apa kabar?
Bu Maya, ini saya mau tanya, sudah mulai terasa belum sini suasana royal wedding di sekitar tempat tinggal Ibu?
Selamat pagi, Mbak Hanum.
Suasana royal wedding belum terasa sekali di sini kecuali kita lihat beberapa petugas keamanan yang mondar-mandir itu saja.
Dan seperti Mbak Hanum cantumkan tadi, gelas-gelas, semua pernak-pernik itu aja yang udah mulai dijual.
Yang lainnya belum ada. Kita belum lihat kegiatan di sini.
Mbak Maya, ini masih muda sekali ya, lebih cocok dipanggil Mbak Maya, masih cantik sekali.
Ini Mbak Maya, saya mau tahu, Mbak Maya itu tinggal di bagian sebelah mana sih dari Windsor Castle?
Di bawahnya Windsor Castle, biasa kan harus di bawah, nggak boleh di atas.
Kira-kira kalau jalan cepat 3 menit sampai di sana, kalau jalan lambat 5 menit.
Dekat sekali ya, berarti ini bisa menyaksikan langsung dong kesibukan kerajaan sehari-hari itu seperti apa sih Mbak Maya, bisa diceritain nggak sih?
Sebagai warga kita kan nggak bisa masuk ke dalam.
Yang saya tahu sehari-hari biasanya ada changing of the guard yang kebetulan hanya beberapa rumah dari tempat saya tinggal yang itu kita bisa lihat jam 11 pagi sampai jam 12.
Terus kita bisa lihat turis-turis yang masuk ke dalam istana dan yang mencoba lihat rumahnya ratu.
Kegiatan-kegiatan yang lainnya kita nggak bisa lihat.
Jadi walaupun tetanggaan tapi jarak pandangnya agak jauh begitu ya.
Tapi Mbak Maya, ini ada sedikit pemandangan yang menarik, mulai banyak umbul-umbul gitu.
Ceritanya kalau kata orang sini tuh umbul-umbul hiasan bendera-bendera berbagai negara yang ada di sekitar Windsor Palace ini fungsinya untuk apa sih, Mbak Maya?
Nah, itu dia. Kan dalam rangka Commonwealth Games.
Commonwealth Games. Jadi umbul-umbul itu dipasang sebelum Games dimulai.
Dan karena Ratu adalah ketuanya dan Ratu memulai games itu dari rumahnya di Windsor Castle, jadi umbul-umbul itu dipasang di sekitar sini.
Dan kebetulan juga kemarin itu ada Commonwealth Games Conference.
Yang dihadiri oleh 50 negara.
Negara-negara Commonwealth ya.
Itu sebabnya umbul-umbulnya masih dipasang sampai hari ini. Saya rasa minggu depan sudah dicopot.
Oke, nah Mbak Maya, aku juga agak penasaran nih.
Biasanya kan tanda kalau yang kita tahu kan kalau misalnya Queen Elizabeth.
Dari tempat itu biasanya ada royal standard flag yang dipasang.
Atau kalau misalnya lagi away ada Union Jack flag.
Selain ciri-ciri itu apa aja sih yang bisa memberitahu bahwa Queen Elizabeth lagi ada di tempat begitu?
Lagi ada di Windsor.
Udah dijelaskan sama Mbak Hanum sendiri.
Jadi pertama, kalau kita lihat Union Jack dipasang di atas menara, itu tandanya ratu ada di dalam negara.
Tapi kalau ada Union Jack, Union Jack-nya nggak ada, ratu tidak ada di negara Inggris.
Satu lagi, kalau kita lihat bendera kerajaan yang kecil melambai di atas menara, itu tandanya ratu dan keluarga ada di dalam rumah.
Saat ini Mbak Hanum bisa lihat ya dari foto-foto yang ada.
Bendera negara, bendera kerajaan besar.
Itu tandanya ratu sedang mengadakan pesta yang besar.
Oh, lagi ada pestanya.
Ini tetangga-tetangga doang yang bisa mantau ini ya.
Tapi Mbak Maya, kita kembali lagi ke soal royal wedding nih, Mbak Maya.
Kan ini kan sudah sebulan jelang royal wedding Pangeran Harry dan juga Meghan Markle. Boleh.
Tentunya ini kan semua para lokal lokal yang tinggal di sekitar Windsor nih langsung berlomba-lomba.
Untuk menyewakan tempat-tempatnya untuk para turis dari seluruh dunia maupun teman-teman media yang tentunya menyewa dengan harga yang tidak murah begitu.
Mbak Maya juga turut menyewakan rumahnya?
Kalau boleh tahu range harga berapa sih?
Kebetulan enggak tuh, Mbak Hanum.
Kita nyewain kamar-kamar buat anak-anak sendiri yang sewanya free.
Karena mereka kan akan pulang jangan lihat juga.
Yang saya tahu banyak teman-teman tetangga-tetangga saya di sini.
Ditawarin oleh news media dan lain sebagainya.
Mereka nggak mau tuh nyewain.
Yang menyewakan tempat itu justru mungkin yang komersial seperti pub yang ada kamarnya di atas.
Atau toko-toko yang ada kamarnya di atas mereka sewakan.
Tapi yang setahu saya rumah-rumah di daerah saya, kebetulan saya tinggal di Kings Road.
Yang saya tahu tetangga-tetangga saya nggak ada yang menyewakan kamar.
Jadi memang area steril begitu ya.
Mbak Maya, ini sebetulnya banyak sekali yang masih ingin saya tanyakan.
Cuma waktu juga yang harus memisahkan kita.
Bisa membantu CNN.
Ke tempat Mbak Maya.
Terima kasih Mbak Maya sudah berbincang-bincang dengan kami.
silahkan mbak maya